Ungkapan bela sungkawa atas kepergian B.J. Habibie ramai menjadi perbincangan warganet di media sosial.
Sejumlah artis terlihat turut mengucapkan bela sungkawa melalui Twitter dan juga Instagram.
Informasi kepergian B.J. Habibie langsung mendapat respon di media sosial.
Sejumlah selebritas mengungkapkan duka cita mereka.
Salah satunya adalah Melanie Subono.
Di akun Instagramnya, Melani mengunggah foto-foto B.J. Habibie dan Ibu Ainun.
Dalam unggahannya, Melani yang masih mempunyai hubungan kekerabatan dengan Presiden ketiga RI itu mengungkapkan rasa duka citanya.
Dan berdoa agar Eyang Habibie diberikan tempat terbaik di sisi Tuhan.
Selain Melani, ucapan bela sungkawa juga datang dari Gubernur Jawa Barat, Ridwan Kamil.
Melalui akun Twitternya, Ridwan Kamil mencuitkan.
Semoga B.J. Habibie mendapat tempat terbaik dan mengajak warganet untuk mendoakan almarhum.
Berikut sejumlah ucapan bela sungkawa yang diucapkan sejumlah tokoh dan selebritas tanah air atas meninggalnya Bacharuddin Jusuf Habibie, Presiden ketiga Republik Indonesia.